Light Rail Transit atau LRT dalam bahasa Indonesianya disebut lintas raya terpadu.
Proyek LRT Jabodebek merupakan proyek transportasi massal berbasis kereta yang akan menghubungkan kawasan ibu kota Jakarta.
Dengan sejumlah kawasan penyangga seperti Depok, Bekasi, dan selanjutnya Bogor.
Nantinya LRT Jabodebek akan memiliki dua rute, yakni Stasiun Harjamukti hingga Stasiun Dukuh Atas.
Yang melewati 12 stasiun pemberhentian, serta rute Stasiun Jatimulya Dukuh Atas yang melewati 14 stasiun pemberhentian.
Akan ada 31 trainset atau kereta masing-masing dengan rangkaian 6 gerbong yang akan melayani masyarakat.
LRT akan memiliki kecepatan 60 hingga 80 km per jam dengan jarak antar kereta atau headway selama 4 hingga 8 menit.
Untuk LRT ini memiliki teknologi yang memang
Memang kita anggap paling maju saat ini ada di Indonesia.
Jadi mereka nanti trainset ini menggunakan GOA 3, Gate Automation 3.
Di mana nanti sudah tidak ada lagi masinis di dalamnya.
Nantinya di dalam perjalanan kereta api akan ada satu train attendant yang nantinya bertugas melayani pengguna jasa.
Kami berasumsi bahwa untuk satu harinya nanti kami akan bisa mengangkut 137.000 penumpang.
Dan tentunya ke depannya jika memang dibutuhkan, nanti pemerintah pastinya akan memperpanjang rute.
Pada 26 Desember 2022 lalu, Presiden Joko Widodo menjajal transportasi massal LRT Jabodebek yang saat ini sudah mencapai tahap penyelesaian.
Bu Menteri mencoba LRT dari stasiun Harjamukti menuju ke stasiun Taman Mini.
Ini sepanjang
9 km.
Dan ditempuh dalam waktu 12 menit.
Dengan kecepatan kereta tadi 80 km per jam, sangat cepat sekali.
Dan tanpa masinis.
Yang kita senang, kita bangga, kereta ini adalah buatan Inka.
Nah, saat ini saya sudah berada di Stasiun Harjamukti Cimanggis Depok.
Di lokasi inilah Presiden Jokowi melakukan peninjauannya.
Nah, dari 18 stasiun LRT yang ada ini dilengkapi dengan 14 gate masuk.
Di mana bagi Anda yang nantinya tidak punya ataupun ketinggalan kartu elektronik, Anda bisa menggunakan fasilitas QR.
Jadi ini baru pertama ada di mana stasiun LRT nantinya akan menggunakan fasilitas QR.
Dan selain dari 14 gate ini nantinya juga akan ada gate khusus untuk kaum disabilitas.
Rencananya moda transportasi LRT ini akan beroperasi dan dapat digunakan untuk umum pada bulan Juni 2022.
Mendatang dengan usulan tarif antara 12 hingga 15 ribu rupiah. Adi Dwinanda, Indra Setiawan, Jakarta.